Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia menjalin kerjasama dengan Organisasi Pangan dan Pertanian PBB atau FAO.
Untuk meningkatkan ketahanan pangan dan pertanian di Indonesia.
Kerjasama ini mengupayakan masyarakat miskin pedesaan, terutama pertanian keluarga yang menghadapi kesulitan.
Baik dari kredit, layanan, teknologi, dan pasar agar bisa difasilitasi sehingga meningkatkan produktivitas sumber pangan.
Budaya bertani mulai ditinggalkan karena generasi muda tidak mengetahui bahwa pertanian adalah bisnis yang sangat baik.
Dan terutama untuk ketahanan pangan. Ada dua menteri yang ikut langsung terlibat dalam ini, ada Menteri Pertanian dan Menteri Desa yang sekaligus juga merupakan representasi dari pemerintah yang berupaya meningkatkan kesejahteraan para petani.
Dan seperti dimaklumi, ini tidak hanya menyangkut satu aspek mengenai pertanian saja.
Tetapi juga adalah di sana ada aspek teknologi untuk kemajuannya, ada aspek bagaimana infrastrukturnya.
Bagaimana kemudian bisa dipertukarkan termasuk perdagangan dan lain sebagainya. Jadi.
Right. So today we are here to start beginning preparation for the launching of the Decade of Family Farms.
And it will be launched in May in Rome. And we are very pleased here to have Indonesia organize Southeast Asian.
Countries to focus the issues on family farms.